Masih terendamnya jalur kereta api di Porong, Sidoarjo membuat sejumlah jalur kereta api di Jawa Timur.
Terpaksa dialihkan ke jalur selatan di Jombang, Jawa Timur.
Pemberangkatan dialihkan melalui Stasiun Kertosono, Nganjuk.
Terendamnya rel kereta api di Porong Sidoarjo membuat jadwal dan rute perjalanan kereta api di berbagai daerah terganggu.
Tiga kereta api yang tidak bisa melintas di antaranya kereta api Ranggajati jurusan Cirebon Jember,
Kereta api Logawa Purwokerto Jember, dan kereta api Sri Tanjung jurusan Purwokerto Banyuwangi.
Dampak dari terendamnya jalur kereta di Porong mengakibatkan sejumlah perjalanan kereta dialihkan.
Hingga kini belum diketahui pasti kapan jalur kereta api di Porong Sidoarjo akan dibuka karena banjir masih merendam rel kereta api.
Yang sudah beli tiket satu, sudah di SMS sama call center.
Dan jika ingin melanjutkan nanti dialihkan ke Kertosono dengan dari sini naik KRB.
Begitu, Pak. Ada berapa kereta, Pak, yang dialihkan jalur?
Tiga kereta, Pak. Tiga kereta. Ke Ranggajati, Logawa, sama Sri Tanjung.
Banjir di Jalan Raya Porong Sidoarjo, Jawa Timur belum juga surut padahal petugas.
Juga melakukan penyedotan air ke dalam kolam lumpur Lapindo hingga Rabu siang.
Ketinggian air masih lebih dari 70 cm.
Polresta Sidoarjo masih melakukan pengalihan kendaraan melalui jalan arteri Porong Sidoarjo.
Genangan air ini bukan hanya memutuskan jalur darat Surabaya menuju Malang atau sebaliknya.
Tapi juga memutuskan jalur kereta api yang hingga saat ini masih diupayakan.
Dilakukan peninggian rel.